Satu unit truk pengangkut pasir terjebak di tengah derasnya air Sungai Leprak, Desa Jugosari, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur, Senin pagi.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena sopir truk segera menyelamatkan diri.
Truk pasir milik Triwaluyo, warga desa Kalibendo, Lumajang ini terjebak aliran Sungai Leprak, Desa Jugosari, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Beruntung, truk tidak sampai terseret banjir karena as rodanya tersangkut batu.
Kejadian ini bermula saat sopir truk berusaha untuk menyeberangi sungai yang saat itu airnya belum meninggi.
Saat posisi truk berada di tengah sungai, tiba-tiba saja roda truk tersangkut batu.
Beruntung sang supir segera menyelamatkan diri.
Jalannya itu apa Mas, kan terlalu sempit. Terus ya mungkin panik lah, nyupirnya panik.
Sebelumnya sih belum ada banjir sebelumnya.
Pas melintas nggak ada banjir?
Sempat terseret, Pak?
Enggak sampai terseret.
Ada muatannya waktu itu, Pak?
Ada, sudah dibuang, disuruh dibuang, ditarik, tidak kuat.
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Lumajang mengimbau kepada para penambang untuk menghentikan aktivitas penambangan pasir dan batu.
Ketika terjadi hujan dengan intensitas tinggi di kawasan.
Kawasan Gunung Semeru karena berpotensi terjadi banjir.
Saya mohon kepada seluruh warga masyarakat dan penambang pasir yang berada di bantaran sungai.
Waspada dan selalu berhati-hati lihat cuaca.
Kalau cuaca mendung, lebih baik jangan dulu untuk menambang atau berada di sekitaran bantaran.
Dikhawatirkan hujan suatu waktu turun sehingga air bisa meluap.
Akibat kejadian ini, puluhan armada truk pengangkut pasir harus tertahan di tepi sungai.
Sebab selain adanya truk yang terjebak di tengah lahar, kondisi jalan juga rusak.
Hingga Senin siang, truk pasir masih belum bisa dievakuasi lantaran masih menunggu bantuan alat berat.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.